Hingga kini sudah 65 kantong jenazah diserahkan ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta untuk diidentifikasi.
Jumlah itu diperkirakan masih akan terus bertambah karena pencarian penumpang dan badan pesawat Lion Air JT610 masih dilakukan.
Berdasarkan pencarian korban dan badan pesawat Lion Air JT610 sejak Senin lalu, tim SAR gabungan telah mengumpulkan sedikitnya 65 kantong jenazah.
Isi kantong jenazah itu dibawa ke Rumah Sakit Polri untuk diidentifikasi oleh tim DVI.
Hingga kini baru satu jenazah yang bisa diidentifikasi.
Jenazah tersebut atas nama Janatun Sintia Dewi.
Jasad Janatun telah dimakamkan di kampung halamannya di Sidoarjo, Jawa Timur.